Rencana Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti mencabut subsidi BBM untuk nelayan terus menuai penolakan dari kelompok nelayan.
Jika subsidi BBM dicabut, tidak ada lagi perlindungan dan kesejahteraan bagi nelayan.
Bagi para nelayan, rencana penghapusan total subsidi BBM jenis solar ini sebagai bentuk kegagalan pemerintah menjalankan Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2006.
Tentang perlindungan dan pemberdayaan nelayan, pembudidayaan ikan, dan petambak garam.
Sekretaris Jenderal Koalisi Rakyat untuk Keadilan Perikanan, Susan Herawati, menyebutkan 60% penghasilan nelayan tradisional itu digunakan untuk membeli BBM.
Sehingga jika subsidi dicabut akan berdampak meningkatnya biaya produksi nelayan dan hal itu akan membuat nelayan semakin sulit untuk hidup sejahtera.